Sana lagi ya. Nih. Tambahin. Tambah lagi. Cus. Oh. Minyaknya ini kan, Mas? Iya, itu minyaknya. Oke, udah. Nih, oles-oles lagi, Nak. Kamu kenapa? Din? Udah, Bi. Abi.
Gede banget, Mas, tapi aku takut tapi, Mas. Iya, udah. Gak apa-apa, gak apa-apa. Udah. Saya akan lindungin kamu di sini.
Kenapa sih? Kan kamu yang meluk saya. Iya, maaf Mas. Aku Kenapa? Aku cuma masih trauma aja sama.
Kan kejadian dulu pas rumah.
Makan papa kebakaran. Pada saat itu.
Aku hampir aja kehilangan.
Sosok seorang yang benar-benar aku cintai.
Alhamdulillahnya ada.
Ada kamu di situ, Mas.
Makasih ya.
Aku masih di dunia ini.
Melihatmu dari jauh bersama dia.
Kenapa kau masih terus melindungi aku, Mas?
Sikap kamu yang seperti ini.
Cuma membuat aku semakin rumit.
Tapi janganlah kau ke mana-mana.
Ku yakin kau tahu.
Aku meminta, walau tanpa kata. Aku hampir aja kehilangan sosok.
Benar-benar aku cintai, yaitu Papa. Alhamdulillahnya ada kamu di situ, Mas. Makasih ya. Aku masih di dunia ini, melihatmu dari jauh bersama dia.